Pasca rapat pleno rekapitulasi perolehan suara tingkat provinsi.
KPUD DKI Jakarta kini menjalankan agenda gugatan perkara pilkada ke Mahkamah Konstitusi.
Agenda gugatan ini akan berlangsung selama 3 hari sebelum penetapan pelaksanaan pilkada putaran kedua.
Ketua KPUD DKI Jakarta Sumarno memastikan jika pelaksanaan Pilkada DKI Jakarta akan berlangsung dua putaran.
Karena tidak ada pasangan calon peserta pilkada yang memperoleh suara sebanyak 50 plus 1.
Namun landasan hukum penyelenggaraan putaran kedua belum bisa ditetapkan.
Karena harus berkoordinasi dengan KPU Pusat sebagai regulator.
Selain menyiapkan antisipasi terjadinya pelanggaran,
KPUD juga sedang menjalankan agenda gugatan perkara pilkada ke Mahkamah Konstitusi.
Kan ada waktu 3 hari bagi pasangan calon yang mengajukan keberatan kepada Mahkamah Konstitusi.
Apakah ada apa tidak, nah kita belum tahu.
Tapi kalau dari dinamika yang terjadi dalam rekapitulasi.
Kemarin tidak ada satupun pasangan calon yang menyatakan keberatan terkait perolehan suara.
Tetapi tetap mekanisme itu harus ditempuh.
Kita harus menunggu 3 hari dan nanti kami akan konfirmasi ke Mahkamah Konstitusi.
Apakah ada pengajuan keberatan dari ketiga pasangan calon itu atau tidak.
Kalau tidak, kira-kira tanggal 2 atau 3 KPU DKI sudah bisa langsung menetapkan hasilnya.